Anak petani di Subang yang tertipu masuk Polwan dan malah dijadikan asisten rumah tangga sempat mengalami depresi.
Bahkan orang tua korban mengaku tertipu hampir 600 juta rupiah agar anaknya bisa menjadi polwan.
Orang tua korban mengaku anaknya menjadi korban penipuan masuk Polwan pada tahun 2016.
Yang dilakukan oleh komplotan penipu dan oknum polisi aktif di Jakarta Barat dan Selatan.
Bukannya dijadikan polwan, korban justru dijadikan asisten rumah tangga dan pengasuh anak polwan yang menipunya.
Selama lebih dari satu tahun tanpa mendapat bayaran.
Korban mengalami depresi dan sering melamun.
Padahal orang tua korban telah menyetor 598 juta rupiah, ijazah dan surat-surat penting pun hilang di tangan para penipu.
Orang tua korban berharap pimpinan kepolisian tegas memproses laporannya.
Polisi tersebut dikembalikan agar bisa digunakan untuk bertani.
Sementara itu, Kepala Bidang Hubungan Masyarakat Polda Metro Jaya menyatakan
Dua oknum pelaku penipuan yang meloloskan seleksi polisi telah diberhentikan dengan pemberhentian tidak dengan hormat.
Sedangkan satu oknum polisi aktif masih dalam proses penegakan hukum.
Pelanggaran dugaan kode etik profesi.
Ini tidak mendaftar pada panitia resmi.
Saudara AS ini telah di PTDH.
Kemudian saudari YFN ini juga telah di PTDH.

Saudari HP ini masih dalam proses pelanggaran dugaan kode etik profesi.